Dari pemantauan pada Kamis pagi,
Masjid Jami Jamiatul Ibadah di Kelurahan Kampung Rawa, Jakarta Pusat.
Dibersihkan sebelum digunakan warga untuk melakukan salat tarawih berjamaah.
Petugas Penanganan Prasarana dan Sarana Umum PPSU Jakarta Pusat.
Dibantu sejumlah warga, tampak sibuk bekerja membersihkan masjid berlantai dua ini.
Pada awalnya di tahun 1960, masjid ini hanya sebuah musala.
Dengan berjalannya waktu pada 2005, berubah fungsi menjadi masjid.
Dan mengalami renovasi pada tahun 2015 hingga seperti sekarang.
Setelah 2 tahun vakum melaksanakan salat tarawih berjamaah.
Tahun ini sesuai arahan pemerintah pusat.
Masjid Jami Jamiatul Ibadah ikut berbenah.
Dibersihkan menyambut Ramadan.
Proses pembersihan masjid dilakukan mulai dari bagian depan, dalam, hingga lantai dua.
Seperti menyapu dan mengepel lantai.
Menyedot debu dengan mesin vakum.
Mengerik kerak debu di lantai.
Membersihkan jendela, kipas angin,
Hingga membersihkan mimbar khutbah.
Walau bukan pengurus masjid,
Salah seorang petugas PPSU mengaku senang membersihkan masjid.
Yang akan kembali difungsikan untuk salat tarawih berjamaah tahun ini.
Ya, sangat lega sih.
Jadi sebagai muslimin kita kan.
Biasanya nyapu di jalan, sekarang nyapu di tempat ibadah sendiri.
Itu suatu kenikmatan banget sih buat saya pribadi.
Selain petugas PPSU,
Warga juga mengaku senang ikut membantu membersihkan masjid ini.
Alhamdulillah sih dari dulu emang seneng banget buat ngabdi di masjid gitu.
Jadi apalagi sekarang momennya kan mau Ramadan.
Jadi biar kita nyaman juga ibadahnya.
Buat terawih atau ibadah yang lain deh.
Buat Ramadan kita orang-orang istirahat juga jadi enak gitu.
Walau tak ikut dari awal,
Ternyata ikut membersihkan masjid cukup membuat badan berkeringat loh.
Ternyata capek juga beneran.
Nih saya keringetan, bisa kelihatan.
Untuk ikut membersihkan masjid.
Baru sekitar setengah jam saya ikut membantu membersihkan masjid.
Tapi keringat udah lumayan basah di badan.
Ternyata nggak gampang untuk bersih-bersih di masjid.
Tapi semangat menyambut Ramadan 1433 Hijriah ini.
Memang luar biasa ya, Pak Ferry.
Buat warga di sekitar masjid ini.
Menurut Lurah Kampung Rawa Johar Baru, Jakarta Pusat,
Dari total 10 masjid yang ada,
Sebanyak 5 masjid di wilayahnya yang sudah dibersihkan petugas PPSU.
Sejak Senin hingga Kamis 31 Maret.
Masjid dibersihkan agar masyarakat bisa merasa nyaman dalam beribadah.
Jadi kegiatan ini adalah inisiasi spontanitas kita, ya kan.
Di awal hari Senin kemarin ya.
Di hari Senin kemarin itu kita mulai melakukan aksi bersih-bersih.
Setelah PPSU melaksanakan tugas dan fungsinya.
Kewajibannya di wilayah masing-masing, yaitu di saluran dan gorong-gorong.
Dan setelah mereka selesai bekerja di wilayah.
Lalu kita arahkan untuk membersihkan masjid yang ada di wilayah Kelurahan Kampung Rawa.
Dalam rangka kita menyambut bulan suci Ramadan.
Walau masyarakat sudah bisa melakukan salat tarawih berjamaah.
Namun pihak kelurahan dan pengurus masjid mengingatkan warga.
Untuk tetap disiplin menerapkan protokol kesehatan selama beribadah di lingkungan masjid.
Nih kalau adegannya udah pada ngumpul-ngumpul, ini udah selesai nggak, Mpok?
Selesai, gimana rasanya?
Nah, kalau ada pemandangan seperti ini udah pada ngumpul-ngumpul.
Artinya memang pekerjaan mereka membersihkan masjid ini selesai.
Kita lihat di dalam bagaimana.
Before afternya setelah dibersihkan.
Abang Po Punten, kita lihat suasana dalam masjid.
Pak Lurah juga dengan timnya udah beristirahat dengan warga.
Dan ibu-ibu tadi juga yang membantu membersihkan masjid ini juga sudah beristirahat.
Kita lihat di sini, kalau yang saya rasakan lantainya tidak berpasir lagi.
Sudah keset, udah dipel.
Karpet juga sebagian dipasang, sebagian lagi akan dipasang segera.
Dan ini menunjukkan bahwa warga di sekitar kelurahan ini.
Sudah bisa nanti akan melaksanakan sholat tarawih berjamaah.
Dan kita harapkan walaupun begitu warga bisa menerapkan disiplin protokol kesehatan ketat.
Dan jangan lupa salat tarawihnya jangan hanya di awal.
Tapi selesai sampai sebulan penuh selama bulan Ramadan 1433 Hijriah.
Teddy Zuhari, Devi Fitriani, Jakarta.